Itu pebalap F1 Indonesia, kawan kita Rio Haryanto akhirnya tiba di Bahrain untuk putaran berikutnya.
Duta Besar RI untuk Bahrain dan warga Indonesia di Bahrain menyambut pembalap F1 ini.
Duta Besar Hilman Arisman bersama sejumlah warga Indonesia yang bermukim di Bahrain.
Menyambut kedatangan Rio Haryanto di Bandar Udara Internasional Bahrain.
Ya, dikutip dari situs resmi KBRI Manama di Bahrain,
KBRI juga menyelenggarakan pertemuan antara komunitas masyarakat Indonesia bersama Rio Haryanto pada Rabu malam ini.
Saat Rio berlaga di arena balap Formula One, KBRI pun akan menyelenggarakan acara nonton bareng. Ya.
Ya, mudah-mudahan bisa lolos lah, tidak ada kendala.
Ya, seperti yang terjadi di Australia.
Ataupun lain sebagainya ya. Kita doakan.